Saudara, sudah ada jurnalis Kompas TV Jumaidi yang akan melaporkan informasi terkini soal banjir di Kabupaten Muaro Jambi.
Jumadi, selamat siang. Bagaimana kondisi banjir di sana pada siang hari ini?
Apa yang dilakukan oleh pemerintah untuk menangani banjir?
Mengingat banjir sudah terjadi selama 4 bulan, Jumadi.
Air mencapai 1 meter dan 2 meter. Dan dapat Anda lihat di belakang saya ini salah satu lokasi permukiman warga yang terendam banjir dampak ambrolnya Sungai Batanghari. Dan upaya-upaya yang dilakukan oleh
Pemerintah Kabupaten Muaro Jambi secara signifikan sampai saat ini belum ada baik bantuan pengungsian maupun tenda. Namun pihak pemerintah Kabupaten Muaro Jambi saat ini sedang melakukan pendataan terhadap rumah-rumah warga yang terdampak banjir.
Selain itu sebagian daerah juga sudah mendapat bantuan dari pemerintah Kabupaten Muaro Jambi.
Dan di kecamatan ini terdapat ribuan rumah warga yang terdampak banjir dengan ketinggian bervariasi mulai dari 1 meter hingga 2 meter.
Dampak banjir ini cukup dirasakan warga terutama.
Penyakit dan banyaknya lahan-lahan pertanian dan perkebunan warga mati akibat terendam banjir.
Jumadi, 4 bulan banjir melanda, lantas bagaimana dengan warga yang terdampak banjir?
Seperti apa Jumadi mereka menjalani aktivitas sehari-hari mereka?
Ya, untuk aktivitas sehari-hari warga cukup berbeda dengan hari-hari sebelumnya.
Di mana sebelum banjir warga bebas beraktivitas untuk baik.
Di kebun, terutama di daerah ini kebanyakan masyarakat.
Bekerja di kebun dan sebagian bekerja di perusahaan.
Dengan ada banjir ini aktivitas warga berkurang.
Bahkan warga lebih banyak di rumah lantaran ketinggian air di lokasi rumah cukup tinggi.
Ditambah biaya kehidupan warga untuk keluar rumah juga cukup tinggi.
Di mana pertama biaya jasa perahu dan biaya jasa motor.
Sedangkan untuk jasa perahu warga, satu orang warga bisa menghabiskan uang 50.000.
Apalagi satu keluarga bisa memiliki 6 orang, biayanya juga lebih membengkak dibanding biaya aslinya.
Namun warga di sini juga berharap banjir di Kabupaten Muaro Jambi ini cukup cepat surut.
4 bulan banjir melanda.
Hingga kini banjir mengganggu aktivitas warga dan warga berharap ada penanganan segera dari pemerintah.